Ya, dengan adanya pengungkapan 1,6 ton sabu-sabu ini berarti dalam 3 pekan terakhir penyeludupan lebih dari 2 ton sabu berhasil diungkap tim gabungan di perairan Kepulauan Riau.
Keberhasilan mengungkap penyelundupan narkoba dalam skala ton hanya salah satu indikator bahwa Indonesia menjadi pasar internasional dan tempat uji coba narkoba dunia.
Di sisi lain, eksekusi mati untuk gembong narkoba sudah lama tidak terdengar.
Di bulan Februari, petugas gabungan dari Mabes Polri, Bea Cukai Batam, dan gabungan TNI Angkatan Laut berhasil menggagalkan dua kasus penyelundupan sabu-sabu dengan berat lebih dari 2 ton.
Sebuah kapal berbendera Singapura Sunrise Glory yang dibekuk BNN di perairan Selat Philips, Batam pada awal Februari 2018 membawa muatan 1,1 ton sabu-sabu.
2 pekan kemudian kapal BC 7005 ditangkap Satgas Polri beserta Bea Cukai di perairan Karang Helen Mars.
Sabu-sabu seberat 1,6 ton berhasil disita.
Serbuan sabu-sabu dalam jumlah besar mengingatkan serbuan serupa yang terjadi pada 2000.
Dikutip dari detik.com, kala itu Wong Chiping yang membawa sabu-sabu hampir 1 ton dijatuhi hukuman mati dan telah menjalani proses hukum selama 2 tahun.
Namun hingga kini belum ada yang dieksekusi mati.
Bahkan pada 2016, 10 orang gembong narkoba tiba-tiba disuruh balik badan dari tiang eksekusi mati.
Ke-10 orang itu diminta kembali ke sel.
Dan urung dieksekusi mati.
Sementara itu, Kepala Badan Narkotika Nasional Budi Waseso menyatakan Indonesia dijadikan laboratorium lapangan bagi pasar narkoba internasional.
Para pengedar jejaring internasional membuat narkoba jenis baru antara lain untuk mengelabui petugas.
Selain itu, ada kecenderungan masyarakat terus ingin mencoba narkoba.
Penyelundupan sabu dalam jumlah besar dipastikan belum akan berakhir.
Masih di kawasan Kepulauan Riau.
Kapal berbendera Taiwan Winlong diduga mengangkut 3 ton sabu.
Selain itu, petugas juga mengamankan 28 anak buah kapal.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.